Hindari penyebarannya ketika masuk ke dalam rumah dengan langkah berikut.
Buka sepatu dan taruh semua perlengkapan ke dalam kotak di pintu masuk.
Bersihkan permukaan peralatan yang dibawa dari luar dengan alkohol atau disinfektan.
Ketika masuk ke dalam rumah, jangan sentuh apa pun.
Segera berganti pakaian dan masukkan ke dalam keranjang terpisah.
Lalu segera mandi.